Aja. Maaf Pak Giman, Anda nggak perlu ceramahin saya.
Jangan sekali-sekali lagi ke rumah saya. Mas Kevin.
Kevin, Kasep, maafin Asma ya. Nggak apa-apa, saya pergi aja.
Bimbinglah saya, ya Allah.
Agar mampu menerima ilmu ikhlas yang begitu berat ini, ya Allah.
Saya akan berusaha menerima semua kenyataan yang kau pilih.
Karena Engkaulah yang lebih tahu apa yang terbaik buat kami.
Eh, lo yang waktu itu sama Abah kan ya?
Nama saya Restu.
Kamu ke sini untuk
Gue gak akan ngelepasin dia.
Mungkin buat orang lain Asma biasa aja.
Tapi buat gue dia istimewa.
Cinta emang mencari sosok yang istimewa, bukan yang sempurna.
Kayaknya lo benar-benar ngerti ya soal cinta.
Sedangkan gue sebaliknya.
Selama ini gue kenal dan dekat dengan beberapa.
Ke perempuan, tapi gue nggak pernah pakai rasa.
Baru kali ini gue benar-benar jatuh cinta.
Sebenarnya Asma lebih tahu tentang kata cinta itu.
Sementara kita semua di sini nggak pernah tahu apa Asma punya cinta itu atau enggak.
Ya kamu tahu sendiri sikapnya kayak apa.
Asma orangnya lucu, jenaka, ceria, dan juga menyejukkan.
Jakarta! Ini Asma. Assalamualaikum.
jangan lupa subscribe ya

Di depan ya.
Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalat. Allahu akbar.
Kamu tidur di mana?
Kamu ini bagaimana sih?
Masjid itu tempat ibadah.
Bukan tempat untuk tidur.
Masjid itu tempat suci.
Bikin malu bapak aja nih.
Pak Hamzah, nggak apa-apa.
Masjid itu boleh buat tidur.
Asal bisa menjaga kebersihan aja. Maaf, Pak.
Anda nggak perlu ceramahin saya.
Saya lebih tahu banyak tentang agama.
Ayo pulang, pulang.
Eh, Pak Hamzah.
Nggak jadi sholat?
Kamu jangan sekali-sekali lagi ke rumah sakit.
Saya.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Kamu.
aku sudah berhenti

Kali ini kamu nggak usah ngebelain dia.
Kamu sudah merasa besar.
Sudah berani sama Bapak.
Bapak, udah, Pak.
Kamu mau menikahi anak orang bejat itu?
Pak, berhenti menghina orang, Pak.
Kamu yang harus berhenti ngebela dia.
Sekarang kamu pilih Asma atau bapakmu?
Kurang ajar kamu.
Udah, Pak.
Mobil Tuan Kevin kok nggak ada di garasinya?
Semalam dia pergi.
Kevin pergi menjemput perempuan kampung itu, Ibu.
Ya, tentu Ibu senang sekali.
Kalau Kevin berhasil membawa gadis desa itu ke sini.
Rumah ini akan terang kembali.
Karena diisi oleh orang-orang yang taat beribadah.
Mau melaksanakan sholat.
Tohod nu masang diruksak sia ku aing. Nah, gitu.
Si Ontohod ada di depan tuh.
Abah kunci aja. Biar dia nggak bisa masuk.
Ari Abah, kalau dikunci dari dalam.
Gimana tuh kita keluarnya?
Ih, memang Abah tidak mau pergi ke kolam?
Si Onton sudah.
Pak Komandan, Asma main dulu ya.
Tinggi.
Please dengerin aku dulu.
Asma, apa yang harus aku lakuin supaya kamu maafin aku dan terima cinta aku?
Mas Kevin teh kumaha sih?
Asma tuh udah bilang kalau Asma nggak mau jadi pacarnya Mas Kevin.
Udah Mas Kevin pulang aja.
Aku nggak mau pulang ke Jakarta tanpa kamu.
Aku mau hidup dan mati aku tuh sama kamu, Asma.
kau mau hidup dan mati aku tuh sama kamu asma
Sampai jumpa.